Si Mams ke mana sih?
Lama bingit perginya.
Kan aku mau ketemuan sama Sobrai.
Nanti kalau aku udah ketemuan sama Aa Bray.
Ternyata bener kata cucu.
Pak Akum.
Ada apa, Pak?
Maaf mengganggu, Bu Dokter.
Saya mau bertanya masalah Febriana.
Febriana itu kan.
Sudah 3 hari menstruasi.
Tapi kenapa rasa nyerinya tidak hilang-hilang ya?
Oh, itu normal kok, Pak.
Sangat wajar dialami wanita yang sedang menstruasi.
Dari bu dokter itu ada tidak obat untuk menghilangkan rasa nyerinya?
Kalau saran saya lebih baik Febriana jangan.
Kebiasaan mengkonsumsi obat-obatan Pak saat sedang menstruasi.
Tapi untuk asupan air putih dan juga susunya rutin?
Yang seperti ibu dokter bilang.
Tidak lebih, tidak kurang.
Semuanya pas, sesuai takaran.
Tapi mungkin air putihnya saya lebihkan dong.
Karena biar tidak dehidrasi.
Tapi kok masih sakit ya?
Ah, Pak, bukan begitu maksud saya.
Maksud saya itu kan.
Setiap orang itu beda-beda, Pak.
Itu tergantung daya tahan tubuh dari orang itu sendiri.
Apalagi kan ini tuh menstruasi pertamanya Febriana, Pak.
Jadi wajar kok.
Jadi tidak perlu obat dan wajannya dong.
Saya permisi kalau begitu.
Terima kasih, Pak.
Iya dok, udah beres semuanya?
Sus, kayaknya nih kalau misalnya di sebelah sana itu dibikin taman.
Kalau anak-anak lagi pada nurut.
Gak bosen kali ya?
Iya dok, nggak berisik juga.
Soalnya bapak-bapak di sini tuh.
Kalau misalkan bayinya nangis didiemin aja.
Febri sudah dewasa.
jangan tanggalkan jiwa itu pak izan
tapi nangis dia berusaha alami
Thank you.
Wah, Bapak teh keren pisan.
Keren, baju baru.
Tidak pernah dipakai.
Kamu sendiri mau ke mana?
Mau ke ulang tahunnya Jeniper, Pak.
Itu bagus. Nanti Tuti datang.
Nanti kamu masuknya bareng bapak.
Supaya tidak ngasih amplop.
Bapak kan yang baca doa.
Kita bagian dari keluarga.
Bagian dari tuan rumah.
Tapi cek dulu baterai sama kuotanya.
Jangan bikin malu seperti dulu.
Masih banyak, Pak.
Awas kakinya, Pak.
Assalamualaikum. Doi. Waalaikumsalam. Kum. Ini makanannya langsung disiapin? Nanti saja. Kan.
Ulang tahun dulu. Selesai ulang tahun anak-anak pulang, kita arisan baru kita makan-makan. Iya, Kum.
Saya menurut aja apa kata kamu. Kamu kan pinter, ya kan? Kue tartnya taruh di mana sih? Di atas lemari. Saya.
Takut dimakan sama Jennifer kalau ditaruh di bawah tuh, Kum. Sudah pinter. Yuk. Ayo, Kum.
Eh, atuh jangan ngasih 20.000. Emangnya Akang mau nanti kalau Denny sunat nggak ada yang
Sunat mah wajib. Nggak perlu ngundang-undang juga nggak apa-apa.
Makin tahu aja orang-orang kalau kita tuh susah. Mau ngasih berapa? 100.000? Biar orang-orang.
Bilang kita teh kaya, terus besok sama lusa kita nggak makan? Ya udah tulisin dari Koswara. Jangan.
Dari hamba Allah.
Biar orang-orang tahu kita tuh ngasih.
Jaga kemesraan kita di depan orang-orang ya.
Pak, Bu, jadi kan kita berangkat? Iya, jadi. Yuk, ya, Neng. Ya udah tuh, yuk. Pasti sirik si Dadang. Nggak perlu kelihatan.
Mereknya juga udah ketahuan dari bahannya, mahal. Ada.
Kancingnya di sini lagi kan, kayak baju-baju pejabat. Jadi kalau misalnya kancing di sini hilang, bisa diambil dari sini.
Pasti si Dadang.
Baju kamu keren sekali, Ceng.
Kamu mau beli kayak gini juga?
Si Moms ke mana sih?
Lama bingits perginya.
Kan aku mau ketemuan sama Sobrai.
Nanti kalau aku udah ketemuan sama Aa Brai.
Aku bakal kayak gini.
Ih, kamu cantik banget, Tut.
Ah, Aa Bray bisa aja.
Cepetan ke si Mams.
Depannya AA Bray.

kayaknya dia sudah tuh ngeluh nglutan